Eh, ini ada apa nih?

Oh iya. Ayah emang kenapa? Be, cepetan Be. Ibu udah gak sabaran nyamperin mereka. Pokoknya ibu gak rela anak kita diporotin mulu.
Babe. Babe sama ibu mau ke mana nih?
Saya mohon, jangan cari perkara sama keluarganya Rumana. Nggak enak, malu saya.
Gak enak kenapa? Ibu sama bapak itu berhak marah.
Karena ibu tuh gak rela anak ibu tuh diprotein sama mereka.
Demi Allah ya, Bu, nggak ada yang morotin saya. Lagian itu duit mau saya pakai urusan saya juga nggak apa-apa.
Itu kan duit saya.
Babe sama ibu nggak perlu khawatir. Duit segitu nggak ngeberatin saya kok.
Kalau itu uang buat pemilihan partai politik atau buat kampanye legislatif, Mbak Be ini nggak keberatan, Ramadi.
Tapi uang segitu gede, lu kasih begitu aja sama Haji Muhyiddin.
Aduh, betul.
Betul nggak pakai logika lo.
Di, lu kasih uang ke mereka itu buat beli rumah anak kan? Ya kan?
Lu udah salah jalan. Uang itu kegedean buat ngebeli perempuan kayak dia, tau gak?
Astagfirullahaladzim. Ibu kok ngomongnya begitu sih? Siapa yang nggak beli Rumana, Bu?
Eh, Di, nggak usah bohongin ibu deh. Sekarang belum mendingan terus terang.
Kalau uang itu nggak buat Rumana, terus buat siapa? Ya kan, Be?
Bu, Ramadi ini cinta sama Rumana.
Jadi apa pun juga saya lakuin.
Bukan begitu, Be? Kan Babe yang ngajarin saya.
Jadi sekali lagi saya mohon sama Babe sama Ibu.
Tolong jangan gangguin Rumana sama keluarganya.
Saya udah ikhlasin duit itu.
Ye, jangan diungkit-ungkit lagi deh.
Udah, saya pamit ya, Bu.
Salah babe kan? Salah babe.
Nganjurin yang enggak-enggak aja. Coba deh kayak gini gimana ya?
Ya maksud Babe kan dia bisa ngadepin secara jantan.
Bersaing secara laki-laki, bukan kasih duit begitu aja.
Nyesel jadinya gue.
Nyesel, nyesel. Nyesel baru sekarang. Kan ibu udah bilangin dari dulu.
Aneh, hari ini Abah sama Umi kelihatannya seneng banget.
Biasanya kan pelitnya nggak ketulungan.
Dapat uang dari mana ya?
Oh, apa jangan-jangan tanah di Jatinegara udah laku kali ya?
Waalaikumsalam, Rum. Maaf ya, abang ganggu Rum.
Abang cuma mau ngucapin terima kasih.
Karena uang abang yang 60 juta sudah dikembaliin sama abah sama umi kamu.
Apa, Bang? Abah sama Umi udah balikin uangnya ke Abang.
Iya, sebenarnya abang sih kagak masalah.
Gak maksain kalau Abah sama Umi kamu belum punya uang.
Tapi sudah dititipin sama Bang Sulam.
Rum, ucapin terima kasih banyak ya sama Abah sama Umi kamu.
Masya Allah, Abah sama Umi ternyata udah bayar utangnya ke Bang Robi.
Pasti emang tanah di Jatinegara itu udah laku deh.
Tapi tumben-tumbenan Abah sama Umi gak cerita.
Ada hubungannya sama Bang Rahmadi.
Abah sudah nggak sabar nih, pengen buka warung kayak supermarket.
Ada yang pengen Rum omongin sama Abah sama Umi.
Ya udah, ngomongin aja apa yang rum mau omongin.
Ini soal utang Abah ke Bang Robi.
Abah bayar utang ke Bang Robi itu.
Karena Abah pinjam uang ke Bang Rahmadi.
Jawab dong, Bah.
Kenapa Abah diem aja?
Abah sama Umi itu bener-bener keterlaluan ya.
Rum kecewa sama.
Kenapa Abah sama Umi keterlaluan banget?
Mau maunya terima uang dari Bang Rahmadi.
Yang jelas-jelas ada udang di balik batu.
Aye dengerin ngomongin Rahmadi aja.
Siapa tuh orang?
Tanyain.
Pada diem.
Ini ada apa nih?
Dia apa nih?
Itu teman abang, Bang Mahmud yang ngomong Udah ada si Mahmud lo tahu. Eh, Mut, lu berani-beraninya lu yang ngomong begitu tanpa kenyataan.
Nih Sobari nih, gua kagak bakalan diem.
Kurang ajar lu ya.
Abang mau ke mana?
Lu mau ke rumah bini muda.
Gak usah teriak-teriak ngomongnya.
Kayak Tarsan aja lu.
Eh, Ji, gue ini lagi kesel.
Hati gue lagi dongkol, tahu.
Dongkol kenapa sih lo?
Ngomong yang pelan-pelan.
Gak usah teriak-teriak.
Kayak toa langgar aja lo.
Gua kagak bisa pelan-pelan Ji kalau cerita begini.
Ini masalah keluarga gue.
Masa si Mahmud fitnah gue?
Gua dibilang punya bini muda.
Kenapa lu marah-marah sama gue?
Eh, Ji, gua ini bukannya marah sama
Tapi biar tahu diri aja tuh si Mahmud.
Lu mesti jauhin dia.
Ini giliran rumah tangga gue yang difitnah.
Rumah tangga lo yang bakalan kena.
Lagi.
Nuduh yang belum benar kenyataannya.
Udah jelas-jelas nih gue dari rumah datang kemari.
Bini gue mencak-mencak di rumah.
Hampir paling gua kena piring.
Untung cuma piring, bukannya martil yang melayang.
Aduh, Ji, pokoknya biar gimana caranya, Ji. Gue nih.
Gue dengerin deh omongan gue deh sekali aja, Ji.
Gua tahu kalau dia tuh ada niat-niat tersembunyi.
Jangan-jangan dia utusan dari Haji Muhyiddin.
Keluarga gue bakal hati-hati lagi.
Udah mendingan lu masuk aja.
Minum dulu tuh.
Biar adem hati lu.
Gua kagak bisa adem, Ji.
Kalau masalah gue nih hari juga belum clear.
Gue bakalan paranin tuh si Mahmud.
Nggak baik begitu.
Kayak jin tomang tau.
Udah, kalau lu mau selesain masalah.
Besok pagi aja mendingan.
Wah, Rum udah mau berangkat ya?
Kebetulan ada Bang Rahmadi.
Emang Rum juga mau ngomongin sesuatu sama Bang Ramadi.
Ya udah kalau gitu kita ngobrol di jalan aja ya.
Takut kamu telat.
Abah sama Umi ada?
Abang mau pamitan.
Enggak usah.
Nggak usah, kita langsung pergi aja.